Jadi ada video perempuan pengendara motor yang terjungkal saat menerobos palang pintu kereta api, ini viral memang di media sosial beberapa hari kemarin.
Nah, karena peristiwa tersebut yang terjadi di Demak, Jawa Tengah menjadi perhatian pihak kepolisian.
Nah, untuk mengantisipasi jatuhnya korban, jajaran Polsek Mranggen Polres Demak mengimbau pengguna jalan di lokasi tentunya untuk lebih berhati-hati lagi ya, dan ya intinya jangan sampai melanggar peraturan. Ya.
Video yang memperlihatkan seorang perempuan mencoba menerobos palang pintu kereta api saat mengendarai motor menjadi viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 42 detik itu, pengendara yang membawa belanjaan akhirnya jatuh setelah tersangkut palang pintu.
Peristiwa ini terjadi di perlintasan kereta Ganepo di Kecamatan Mranggen, Demak, Jawa Tengah.
Insiden yang direkam salah seorang warga itu terjadi pada Senin kemarin.
Ya. Betul, ini kan diangkat.
Lama terus masuk.
Menurut Ibu sendiri.
Iya.
Menurut Ibu gimana?
Sangatlah tidak bagus.
Tidak bagus, terima kasih Ibu.
Sampaikan, nah ini ada kereta.
Ngambil risiko-risiko terlalu tinggi.
Ibu kalau ada ini gimana?
Biar keselamatan kan nomor satu.
Terkait dengan peristiwa ini,
Kepala Polsek Mranggen, AKP Windoyo.
Mengimbau pengendara yang melintas di lokasi kejadian.
Agar bersabar menunggu kereta api lewat.
Dan tidak menerobos palang pintu saat tertutup.
Prihatin ya, kami selalu petugas keamanan.
Dari unsur kepolisian.
Prihatin terhadap para pengguna jalan.
Maka itu himbauan saya kepada pengguna jalan.
Apabila ada rambu-rambu lintas.
Apa pun harus patuh.
Sopan santunlah dalam berlalu lintas.
Perlintasan kereta di kawasan Ganepo, Mranggen.
Merupakan jalan provinsi padat kendaraan.
Yang menghubungkan Semarang.
Demak, dan Grobogan.
Di jalur ini, dua perlintasan kereta membentang.
Dan kerap terjadi kecelakaan.
Aksi menerobos pun menjadi pemandangan sehari-hari.
Di kawasan ini, terutama pada pagi dan sore hari.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.